Kampung Sukaluyu hanya dipisah jarak sekitar 3 km dari tempat pembuangan akhir Sarimukti, Bandung Barat.
Dua tempat ini dihubungkan Sungai Cimeta yang merupakan anak Sungai Citarum.
Sungai ini kadang membawa sampah dan kotoran dari Sarimukti, sehingga warga mengeluhkan keadaan ini.
Kalau berbau enggak sih, tapi cuma banyak lumpurnya gitu terus.
Kayaknya dari sananya suka yang buang sampah sembarangan, jadi banyak sampah-sampah gitu.
Tidak hanya sampah, kadang lindi atau air sampah kadang mengalir dari Sarimukti ke sungai sekitar, termasuk Cimeta yang akhirnya mengalir ke Citarum.
Tim Masyarakat Peduli TPA Darurat Sarimukti bahkan tahun lalu menyatakan melihat indikasi air lindi dari TPA Sarimukti dibuang langsung tanpa pengolahan.
Air lindi ini dikhawatirkan membawa limbah B3 atau bahan beracun dan berbahaya yang dapat merusak ekosistem dan berbahaya bagi kesehatan.
Temuan tim yang dibentuk pada 2021 dengan Aman, aman.
Beranggotakan 6 orang itu terjadi pada 9 April 2022 lalu.
Mereka sudah menyampaikan pada unit pelaksana teknis daerah pengelola sampah tingkat regional yang berada di bawah Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat.
Waktu itu, tim menuntut dilakukan perbaikan, namun setahun kemudian, tepatnya pada 5 Mei 2023, setelah melakukan kunjungan kembali, tim tidak melihat ada perbaikan.
Akhirnya kami berinisiatif untuk kemudian sampaikan ini kepada pengaduan kepada Gakum KLHK.
Dan kemudian pada bulan Mei ada koordinasi dengan pihak UPTD PSDR, kami diundang ya untuk diskusikan hal ini.
Nah, di situlah kami juga sampaikan bahwasanya sesegera mungkin jangan sampai ada lagi air lindi B3, karena ini merupakan tindakan pidana, untuk masuk ke perairan umum tanpa melalui kolam stabilisasi dan pengolahan.
Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat Prima Mayaningtyas tidak menampik bahwa ada air lindi yang masuk ke anak Sungai Citarum.
Namun laporan itu dia dapatkan pada
Akhir April 2023 lalu karena adanya volume pembuangan sampah yang meningkat pesat setelah Lebaran.
Dia menjelaskan bahwa saluran air lindi yang seharusnya dialiran ke kolam stabilisasi lalu ke IPAL, namun tertimbun sampah.
Sebagian air lindi masuk ke box saluran air sepanjang 300 meter yang menuju langsung ke sungai.
Prima berjanji akan mengatasi hal itu paling lambat dalam waktu 10 hari.
Nah, yang kita lakukan tuh memindahkan sampah. Jadi si box culvert yang untuk aliran.
Sungai tadi, kan si sampahnya juga ada arah ke sana.
Nah, itu kita pindahkan si sampahnya, kita kasih jarak lah ya untuk membuat si aliran baru.
Sampahnya kita tata dulu, kita bikin aliran khusus si lindi ini lagi yang dulunya sudah ada sebenarnya.
Kita buat lagi, kita perbaiki lagi untuk sampai ke IPAL dan di treatment lebih lanjut di IPAL itu.
Prima melanjutkan situasi TPA Sarimukti saat ini sudah kritis.
Awalnya hanya dirancang untuk digunakan hingga 2017.
Dengan kapasitas hingga 1 juta meter kubik sampah.
Namun hingga saat ini TPA Sarimukti masih digunakan dan kapasitasnya sudah mencapai 15 juta meter kubik sampah.
Sampah ini masih bertambah sekitar 1.900 ton sampah per hari.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung Barat, Jawa Barat.